Video aksi koboi pengemudi mobil mewah yang menodongkan senjata kepada pengendara lain di
Jalan Kolonel Sugiyono, Duren Sawit, Jakarta Timur menjadi viral di dunia maya. Dalam video yang
Beredar di media sosial terlihat sang pengemudi mobil menurunkan kaca jendela mobil sembari
Meneriaki sejumlah pengendara sepeda motor. Ia tampak marah-marah sambil memegang sepucuk.
Senjata berbentuk pistol dan mengacungkannya kepada para pengendara motor di lokasi. Ya, anak-anak.
Ini pada sana lah, gitu, minta tanggung jawab gitu kan. Nah, pas lagi dia itu, dia ngeluarin senjata, berani ngancem tangkap.
Gua. Oh, dia ngomong gitu. Iya, sambil ngeluarin begitu, beceng. Tapi dia nodongin ke warga. Iya. Nodongin ke arah warga. Nodongin kan kalau di Kalau di video. ngeluarin dia.
Kan cuma di gini doang, nggak gini-gini kan? Iya, enggak, emang enggak. Itu doang.
Setelah aksinya yang arogan dan tindakan mengeluarkan senjata api di Jalan Duren Sawit.
Menjadi viral di media sosial. Subdit Jatanras Polda Metro Jaya langsung membentuk tim serta
Melakukan penyelidikan. Setelah mengetahui identitas pelaku, polisi langsung mendatangi.
Rumah MFA yang berada di Simpruk, Jakarta Selatan. Namun pelaku tidak berada di rumahnya hingga
Akhirnya ia ditangkap di salah satu pusat perbelanjaan di kawasan Jakarta Selatan dan dibawa.
Ke markas Polda Metro Jaya. Sekarang ini masih dalam pemeriksaan. Senjata yang kita temukan itu adalah senjata airsoft.
Ya, airsoft gun, ya kita tunggu saja nanti hasilnya seperti apa akan kita sampaikan nanti. Karena ini baru.
Baru saja diamankan dan didalami. Artinya belum bisa ditetapkan sebagai tersangka? Belum bisa, masih kita dalami dulu. Jalan aja. Gua jalan.
Seperti diketahui, aksi koboi jalanan ini terjadi pada Jumat dini hari. Peristiwa itu berawal ketika
Pengendara mobil menabrak sepeda motor yang dikendarai dua wanita. Namun bukannya menolong,
Pelaku justru bersikap arogan dengan mengeluarkan senjata api hingga akhirnya melarikan diri. Tim Liputan.